Kalau ada orang susah bantuin dong, cuy.
Lo emang kagak kaya.
Duit juga kagak begitu banyak.
Tapi jangan sampai begitu-gitu juga kali.
masa keluar setengah setengah lubang
Ini bukan telur asin biasa.
Tapi telur asin hadiah.
Dari Neng Rika.
Ada apa, Mas Pur?
Dari kemarin nelfonin terus.
Ada yang penting?
Sama kamu jadi gak temenan lagi deh.
Asep lagi dong.
Emangnya error kenapa?
Emangnya kemarin hujan?
Oh.
Udah aku terima.
Jadi sekarang kita udah temenan lagi deh di Facebook.
Jadi sekarang lo udah dekat sama si Rika?
Kalau bini lo udah jauh?
Nah, pertanyaan gua,
Lo mau nembak Rika dulu.

apa mau kasih tau bini lu dulu
Kamu mau pergi?
Iya, mau ngurusin bisnis.
Gue anter ya.
Tapi aku udah ada yang nganter.
Udah siap? Udah. Mas Pur, aku pergi dulu.
Dadah, bro.
aku mau pergi
aku mau pergi
aku pergi dulu ya
tidak ada bro
Picek tuh di kepala lu.
Sendiri aja, coy.
Eh, gayung sekuteng.
Emang lo lihat ada siapa lagi di sini?
Kalau ada orang susah bantuin dong, cuy.
Muka aku nggak susah emang.
Apa-apa itu harus usaha sendiri.
Bapak kamu itu egois.
Aku nggak mau lagi kenal sama bapak kamu.
Bisa sendiri, cuy.
Emang lo mau pukul dia itu?
Ini tuh copot, mau dibenerin.
Mas Pur ngapain di situ?
Aduh, aduh, aduh, sakit.
Aduh, Mas Pur sakit, aduh.
Dari kemarin lo bengong aja.
Ditanya jawab dong, Mas Pur.
Kan gak gagu.
Kalau gue ditanya diem aja.
Berarti gue gak mau jawab.
Lah itu jawab.
Eh, ngapain lu senyum-senyum sendiri?
Sebentar lagi Neng Rika nyampe sini, Jak.
Lucu itu kalau lihat tukang ojek cupu lagi menunggu ceweknya.
CK CK CKK.
Neng Rika udah nyampe.
Ya udah nyampe lah, orang udah di sini.
Update status. Sedih itu kalau ditinggal tukang ojek cupu.
Jadi sepi dan sunyi.
Perasaan dari kemarin main HP mulu, Mas Pur.
Facebook cewek terus yang diliatin.
Emang ada yang mau Mas Pur?
Kemot lu bisa diem gak sih? Enggak, bos.